Dubai memegang peran sebagai salah satu pusat ekonomi strategis di kawasan Teluk, Timur Tengah, dan Afrika Utara.
Dubai juga memiliki infrastruktur ekonomi paling maju di kawasan Uni Emirat Arab.
Yang mendukung kinerjanya sebagai salah satu pusat keuangan dunia.
Hubungan diplomatik antara Indonesia dan Uni Emirat Arab saat ini berada pada level tertinggi.
Kerjasama perdagangan dan investasi kedua negara telah terjalin selama beberapa tahun dan terus meningkat.
Sebagai pusat keuangan dan perdagangan, Dubai memberikan peluang yang luas bagi Indonesia.
Untuk menarik foreign direct investment serta memperluas pasar baru untuk produk halal yang berorientasi ekspor.
Sebagai bagian dari rangkaian keketuaan Indonesia di ASEAN 2025.
Bank Indonesia berperan melalui Investor Relations Unit untuk berkoordinasi dengan kementerian terkait.
KJRI dalam menyelenggarakan Indonesia.
Sebagai wadah untuk mempromosikan proyek investasi Indonesia.
Serta modest fashion ke potential investor dan buyer di negara-negara Uni Emirat Arab.
Commitment from the strong leader of reform, reform, reform, opening up our trade and investment. And last
But not least, as Governor Central Bank.
I come here to support you.
By two.
Menampilkan rangkaian acara seperti investment session,
Dan pameran produk UMKM Indonesia untuk mempromosikan dan memamerkan.
Dan modest fashion Indonesia kepada masyarakat internasional.
Bagaimana itu modest fashion?
Festival ini bisa menjadi suatu event yang nanti dirujuk oleh semua fashion enthusiast.
Modest fashion enthusiast di seluruh dunia.
Pertama, kita akan selalu perkuat dari sisi produknya.
Pelakunya, desainer kita itu harus selalu juga kita.
Harus dibantu untuk ikut sertifikasi.
Tiga, strateginya adalah promosi.
Bank Indonesia selalu berkolaborasi bersama mitra strategis.
Untuk mendorong investasi di Indonesia,
Serta mewujudkan Indonesia sebagai pusat produk halal.
Dan kiblat fashion muslim dunia.
Bagaimana supaya stabilitas sistem keuangan terjaga?
Salah satunya adalah bagaimana mendorong semakin banyak.
Kelompok usaha ini masuk ke dalam sistem keuangan.
Dan itu porsi terbesarnya yang belum masuk itu adalah UMKM.
Semakin banyak UMKM yang terinklusi keuangan.
Policy suku bunga ini akan semakin efektif.
Karena semakin banyak pihak yang dapat merasakan.
Kaitannya UMKM dengan bauran kebijakan.
Dan tujuannya Bank Indonesia.
Kita tahu bahwa neraca pembayaran kita.
Itu menentukan stabilitas rupiah.
Neraca pembayaran itu adalah hasil dari ekspor, impor.
Dan juga investasi ke dalam dan investasi keluar.
Jadi bisa dibayangkan kalau misalkan ekspor kita bertambah,
Bahasa kerennya begitu, itu bertambah.
Kalau investasi dari luar masuk.
Misalkan ke penanaman modal langsung gitu ya.
Itu juga ada dolar yang masuk, jadi juga devisa bertambah.
Jadi suplai mata uang asing yang bertambah itu.
Kita punya kepentingan yang sangat tinggi.